Kita mau ketemu Adi.
Ih, ketemu Adinya bukannya di rumah, Pa.
Ya, dengerin sayang.
Adi luka, dia di rumah sakit.
Adi, Adi luka pa?
Papa, lukanya Adi parah nggak?
Ya, makanya kamu yang harus datang untuk ketemu dia.
Aku mau rawat Adi, aku mau ke sana sekarang pas.
Tolong suruh supirnya cepetan datang ke sini ya, Pak, untuk jemput aku ya, Pak.
Oke, baik sayang ya.
Aku mau bicara sebentar di taman belakang, bisa?
Jangan sampai Andin tahu ya.
Andin jangan sampai tahu. Kenapa?
Aku gak mau Andin jadi stres dan kepikiran aja.
Kemarin kan baru dari rumah sakit.
I see. Yaudah, kalau gitu Mama ke sana sekarang ya.
Ya, aku tunggu di belakang ya.
Ya, duduk sini, Ma.
Aku mau cerita sebentar.
Disuruh ke rumahnya.
Mamanya Vera kasih aku.
Vera yang minta ke mamanya.
Untuk kasih ke aku.
Di dalam flash disk itu.
Ada rekaman suara.
Aku udah pindahin ke handphone.
Aku mau mama denger.
Tentang apa yang sudah lo lakuin ke Jessica.
Karena keluarga Jessica nggak akan melepas.
Gue gak tahu apa-apa tentang Jessica.
Atau lo kita gebukin sampai tinggal nama.
Ini Jessica, sekretaris papa.
Aku nggak tahu, tapi mungkin iya.
Terus apa yang dilakukan sama Dennis ke Jessica?
Kenapa keluarganya Jessica sampai sedendam ini sama Dennis? Kalau besok foto maternity shot.
Masuk, dia nanti marah-marah.
Halo Ki, Ki boleh ke kamar sebentar nggak?
Mbak Andin Kiki datang. Kenapa?
Aku boleh minta tolong gak, Ki, sama kamu, Ki?
Tolong keluarin baju-baju dress aku yang hamil ke sini.
Mbak Andin udah mau training shot, ya ampun.
Gak berasa deh.
Ya udah deh, Kiki ambilin bentar ya, Mbak.
Nah, ini Mbak Andin mau ditaruh mana bajunya, sini aja ya?

Menik, menik. Tuh.
Yang mana tapi ya?
Aku tanya mama deh.
Selera fashion mama kan bagus bagus.
Semuanya sama Mbak Andin pasti nggak ada yang jelek tau, Mbak.
Bingung aku tuh, gak pintar aku milih-milih kayak gini.
Mana? Aku minta pendapat mama aja deh.
ibu tadi kayaknya lagi dipanggil sama mas alden mbak anin
nah ga ada yang belum
udah udah udah udah udah
Deh, Mbak, ke halaman belakang.
Lah, Mas Al udah pulang?
Kok gak ke kamar?
Sama siapa? Sama Rena juga?
Enggak sih, Mbak, Kiki kurang tahu lagi ngapain.
Pokoknya tadi itu ibu sempat ngelewatin Kiki.
Terus habis itu Kiki nanya, "Ibu mau ke mana?"
Mau nemuin Mas Al di halaman belakang.
Katanya mau diajakin ngobrol.
Ya udah, anterin aku ke sana ya.
Oh yaudah, sebentar. Sebentar, Mbak Andin, pelan-pelan.
Udah enak duduknya?
Bagus ya kamu, Mas. Pulang-pulang gak cari istri dulu.
Padahal istri kamu cemas mikirin kamu.
Ma, sejauh apa mama waktu itu tugasin Dennis?
Sejauh apa? Sejauh apa?
Mama cuma minta Dennis untuk selidikin Jessica.
Itu juga karena Roy yang minta.
Atas dasar kecurigaannya Roy.
Gak ada lebih. Mama gak suruh macem-macem.
Pelan-pelan bawanya, saya mau ngagetin.
Ya, Pak.
Kalau memang yang dibilang Pak Sanusi itu benar.
Kemungkinan besar Dennis yang perkosa Jessica.
Jessica.
Astagfirullahaladzim.
saya putar britney
tidak cuma diperkuat sih
Tujuannya untuk menjenguk pasien, menemui pasien, bukan untuk mengganggu pasien.
Mohon maaf, Pak, sebelumnya, Pak.
Saya di sini hanya menjalankan tugas, Pak.
Ketenangan pasien di sini paling utama, Pak.
Maaf ya Pak, sekali lagi Pak.
Ya, ya. Saya permisi, Pak.
Gimana caranya supaya saya bisa ketemu dengan Adi?
Datangnya lama banget sama Adi.
Itu pasti papa.
Papa udah datang sama Adi.
Papa mau masuk pasti.
Ini Mbak Jessi.
Sayang, kamu udah rapi belum?
Udah dari tadi papaku sayang.
Aku udah siap dari tadi.
Papa di mana sih sama adik kok lama banget sampai rumahnya?
Oke, sayang, dengerin papa ya.
Supir papa akan jemput kamu ke rumah.
Kamu langsung ikut dia, oke?
Emang Jess mau dibawa ke mana, Pa?
Kita mau ketemu Adi.
Ih, ketemu Adinya bukannya di rumah, Pa.
Ya, dengerin sayang.
Dia di rumah sakit.
Adi luka, Pa.
Lukanya Adi parah nggak?
Kamu yang harus datang untuk ketemu dia.
Aku mau rawat Adi.
Aku mau ke sana sekarang.
Pak, tolong suruh supirnya cepetan datang ke sini ya, Pak.
untuk jemput aku ya pak
oke baik sayang ya
Ya, Pak.
Sampai jumpa.